Satria Santoso adalah salah satu pekerja perusahaan pengembang aplikasi untuk perhotelan di Jakarta yang setahun terakhir memilih bekerja dari Bali.
Pekerjaannya yang tidak banyak membutuhkan pertemuan secara fisik dengan klien maupun pimpinan perusahaan menyebabkan ia memilih pindah dan bekerja dari Bali.
Baginya, bekerja dari Bali memiliki keasyikan tersendiri.
Selain bisa mendapat banyak pilihan hunian yang murah, khususnya di saat pandemi, faktor alam di Bali juga menjadi daya tarik tersendiri khusus bagi pekerja yang memilih work from Bali.

Saat Satria Santoso sudah setahun bekerja dari Bali, pemerintah baru mewacanakan program Work from Bali bagi pegawai negeri sipil.
Pengamat ekonomi dari Universitas Udayana, I Gusti Wayan Murjana Yasa menyambut baik program ini.
Work from Bali ini juga dimaksudkan untuk bagaimana aktivitas-aktivitas pariwisata itu bisa bergulir.
Aktivitas-aktivitas itu bagaimana orang-orang di dalamnya bisa bekerja karena ada orang yang dilayani.
Kamar-kamar yang tadinya kosong bisa terisi. Ya.
Restoran-restoran yang tadinya belum laku bisa melayani ASN-ASN yang bekerja dari Bali.
Selain membantu perputaran ekonomi di masyarakat, work from Bali atau bekerja dari Bali menurut psikolog Pramu Hartadi.
Kondisi ini setidaknya mampu meningkatkan produktivitas pekerja.
Jika sebelumnya bekerja di lokasi penuh dengan rutinitas,
Mereka akan bekerja di daerah dengan lingkungan yang bernuansa alam dan budaya.
Sebenarnya ini sangat produktivitas juga semakin meningkat, meningkatkan imun kepada para pekerja sendiri.
Bisa jadi mereka saat ada posisi mereka di Jakarta, mereka mungkin sudah boring dengan kondisi saat ini di Jakarta.
Sejumlah lokasi menjadi pilihan favorit bagi para pekerja swasta yang bekerja secara online dari Bali.
Di antaranya kawasan Bali Selatan seperti Kuta,
Gianyar. Kawasan ini dinilai memiliki pilihan akomodasi beragam serta objek wisata dengan protokol kesehatan yang ketat.
objek wisata dengan protokol kesehatan yang ketat hai ayung urah dewi nyoman wirjadinata sini indonesia yang pasar bali